Jadi mudah diatur.
Terus kelihatannya natural.
Jangan blak-blok.
Blongo-blongo.
Eh, tapi bener.
Kita ziarah ke kubur Ijom yuk.
Gak usah, nanti Ida aja yang nganter.
Kamu masakin Bagja aja.
Buat makan siang ya.
Yang sabar ya, Mak.
Dulu ya. Iya, Cek. Mak.
Ini teh. Iya, makasih ya, Kang. Iya.
Cuy. Ya? Memangnya orang yang bernama Kang Bagja teh seperti apa?
Kang Bos teh orangnya baik, dewasa dan pintar. Tapi Kang Bos mah gak genit sama Dede. Gak.
Godain Dedeh. Tapi sorry nih Bos Bray, kelihatannya Dedeh cantik yang mulai suka sama Kang Bos. Kang
Bos mah orangnya teh tenang, cool. Tapi kalau Bos Brai telat, bisa jadi Dedeh beneran.
Mereka tiap hari ngapain aja? Ya ngobrol, nganterin makanan. Tiap hari? Iya, tiap hari.
Pulangnya dianterin sama Kang Bos. Cuy ngawal. Sumpah Bos Brai, Kang Bos itu orangnya ganteng.
Tapi kan Kang Bos nggak suka sama Dede Cantik. Bilang suka sih gak pernah. Tapi kalau memang nggak suka,
Pulang setiap hari.
Tiap hari? Iya, tiap hari.
Kan kita udah sering ke sini.
Masa hidupnya disia-sia.
Setelah meninggal juga disia-sia.
Apakah kita juga akan begini?
Menikah dengan Bagja.
Kamu gak akan seperti.
Dede harus menikah.
Biar kuburan emak terjaga.
Boleh nggak nanti?
Dikuburkan di sebelah kamu, Ros.
Terima kasih, Ros.
kang bagia sama ijwita kemana
Thank you.
Tadi Dede ke kebun, tapi teh nggak ada.
Akang kalau hari Jumat libur, nggak kerja.
Akang minta maaf karena lupa kasih tahu Dede.
Ini ada makan siang buat Kang Bagja.
Iya, makasih banyak.
Ayo Teh, silahkan duduk.
Iya, Kang, makasih.
Akang sekalian bikinin minum ya.
Pasti dedenya capek mondar mandir cari akang.
Gak usah, Kang.
dede juga gak haus
Cuy teh ke mana, Kang?
Katanya lagi kangen sama temen temennya.
Kalau Akang boleh tanya.
Kenapa emak gak setuju hubungan Dede sama Sobri?
Emak sama Pak Ustadz Kemet.
Bapaknya Asobri teh pernah ada hubungan, Kang.
Gak jelas, Kang.
Versinya teh beda-beda.
Kalau Pak Ustadz yang berkhianat.
Tapi versinya Pak Ustadz teh lain lagi.
Di mana mana teh selalu terjadi seperti itu.
Sejarah menjadi kabur.
Karena setiap orang mempunyai versinya masing-masing.
Pada akhirnya sejarah.
Nggak ditulis lagi berdasarkan fakta.
Menjadi lebih kuat daripada fakta.
Yang terjadi di Cidahu.
Akang teh cuman berdua.
Sedangkan opini yang dibangun oleh.
Kelompoknya itu lebih banyak jumlahnya.
Silahkan dicicipi.
Kalau si Aceng sih betah di sini disuguhin.
Jadinya ngirit uang jajan.
Lumayan uang jajannya bisa ditabung buat ngajak jalan si Entin ya.
Itu mah nggak usah disuruh sih.
Nanti juga habis sendiri sama si Dadang semuanya.
Saya mah tamu yang baik.
Tamu yang sopan.
Enak-enak dimakan.
Menghormati yang punya rumah.
iya emang selalu ketemisi dulu
Makasih ya sih.
Ujian sekolah kapan ya?
Jangan tanya soal sekolahan sama Aceh.
Anaknya aja tidak diurus.
Kalau mau tanya itu.
Jadwalnya Entin pergi ke pasar.
Nah, dia tahu tuh.
Tokonya yang mana, harganya berapa.
Jam berapa segala macam, lewat mana.
Itu baru dia tahu.
Jangan sampai ketahuan Mulyadi.
Euy.
Udah nggak usah berantem lagi.
Udah itu diambil di bawah mubazir ah.
Kayak anak kecil.
Itu katanya sudah putus sama Mulyadi.
Kamu gimana sih, Kum?
Nanyanya beda-beda bikin saya bingung.
Aku kangen tahu.
Cucu juga kangen sama Entut.
Ih, katanya kangen sama aku.
Mamsnya lagi pergi ke pasar.
Udah sini duduk.
Tunggu dulu aja di sini.
Dapat berapa target kamu hari ini?
Cucu teh punya kabar baru.
Kayaknya Dede gak jadi deh sama Kang Sobri.
Soalnya Dede dijodohin sama Maeros.
Orangnya lebih ganteng, lebih baik, pekerja keras, bertanggung jawab.
Pokoknya lebih hebat daripada Kang Sobri.
Kalau buat aku, Sobri itu udah paling hebat.
Cucu belum selesai ngomong.
Maksudnya cucu, seorang dede aja yang cinta banget sama Kang Sobri.
Nah, Tutut juga harus lupain Kang Sobri.
Kalau nanti aku gak jadi nikah sama Sobri.
Terus aku gimana dong pergi ke Koreanya?
Entut, kamu teh punya banyak kesempatan.
Kamu kan bisa cari laki-laki yang cinta sama kamu.
Yang kamunya juga cinta sama laki-laki itu.
Cucu teh pengen lihat kamu bahagia.
Itu teh apa?
Lihat ya cara pakainya.
Tinggal dituangin aja ke tangannya kita secukupnya.
Tinggal dioles-oles deh.
Dari pangkal rambut sampai ujung rambut.
Lihat, ini tuh supaya rambutnya kita jadi lebih sehat.
Jadi lebih kuat.
Ini baru namanya ahli rambut rontok.
Oh iya bener.
Jadi mudah diatur.
Terus kelihatannya natural.
Bu Guru tuh sudah pulang belum dari Jakartanya?
Jawab, Ceng, jangan blak-blok.
Blablo apa tuh, Kang Dadang?